Koordinator juru bicara Partai Demokrat, Ruhut Sitompul tak mempermasalahkan jika mantan kader PKS Fahri Hamzah ini hendak bertemu dengan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Namun Ruhut ini tidak rela jika pertemuannya akan berujung masuknya Fahri ke Partai Demokrat.
Kalau memang ya seperti salah satu kader kami yang juga karena dia pernah menteri ya di era Pak SBY mengatakan bisa saja menerima, kalau saya tolak.
Tegas saya katakan kalau diterima saya akan mundur sebagai kader Partai Demokrat.
Saya tidak mau satu perahu dengan Fahri Hamzah.